Kita beralih ke Blitar.
Kepolisian Resor Blitar Selasa siang melakukan penyegelan terhadap sebuah peternakan babi di Desa Tembalang, Kabupaten Blitar.
Penyegelan ini dilakukan karena peternakan seluas hampir 1 hektar ini tidak memiliki izin dan mencemari sungai.
Petugas kepolisian Resort Blitar Selasa siang menyegel sebuah peternakan babi milik VA di Desa Tembalang, Kecamatan Wlingi, Kabupaten Blitar dengan memasang garis polisi.
Penyegelan peternakan babi ini menyusul dugaan kuat tentang pencemaran lingkungan serta masalah perizinan.
Usai menyegel, polisi akan melakukan pemeriksaan terhadap pemilik peternakan VA yang berdomisili di Malang.
Jika nantinya ditemukan pelanggaran, VA akan dijerat dengan UURI tentang perlindungan dan pengelolaan lingkungan hidup dengan ancaman pidana 1 hingga 3 tahun penjara.
Sementara waktu dengan mempolis lain peternakan ini untuk selanjutnya dilakukan pemeriksaan.
Dan juga melakukan pemeriksaan terhadap pemilik.
Penjaga peternakan yang telah bekerja selama setahun terakhir tidak mengetahui tentang pelanggaran peternakan babi ini.
Namun ia mengamini jika pembuangan limbah peternakan ini langsung menuju sungai melalui saluran bawah tanah.
Diterangkan sama saya, ini limbahnya dari dulu ini melalui bawah Sungai Arung Jeram.
Jadi pembuangan limbahnya di sungai bagian timur daripada sungai Arung Jeram. Sementara warga
Sekitar peternakan telah lama mengeluhkan keberadaan peternakan ribuan ekor babi ini.
Warga khawatir dampaknya terhadap lingkungan serta kesehatan warga terutama balita.
Ya, efeknya untuk polisi balita itu kan sangat-sangat berdampak bahaya.
Apalagi yang masih balita-balita kan perlu pengembangan kesehatannya.
Itu sangat terganggu.
Peternakan babi ini memiliki luas sekitar 700 meter persegi dengan jumlah ternak mencapai 1.126 ekor babi.
Peternakan besar di pinggir jalan utama ini telah beroperasi.
Beroperasi selama puluhan tahun dengan tanpa dilengkapi perizinan semestinya.
Saat ini kasus ini ditangani oleh kepolisian Resor Blitar sepenuhnya.